Makasih ya.
Anu buatkan jahe panas.
Apakah kau yakin atau tidak?
Orang yang Uni Piah temui kemarin.
Adalah orang yang sama.
Yang telah menculik.
Anak Rajo Langit dan Ratna.
Kecuali saya bisa menghabisi Mr. Hudson.
Di mana Putra Alam disembunyikan?
Alam, di mana kau, Alam?
Sakti, aku di sini.
Apa lagi bule nih?
Kenapa dia punya kandang macam ni dalam rumahnya?
Sakti, kuncinya dibawa Mr. Hudson.
Sudah, kau tenang, Lam.
Saya akan keluarkan kau dari sini.
Harimau kecil.
Kok? Mau apa kau di sini?
Lepaskan teman saya.
Apa yang kau lakukan di sini, harimau kecil?
Mr. Hudson, kau yang ngapain di sini?
Kau seharusnya pulang ke negara kau.
Apa yang kau lakukan?
Kembalikan teman saya.
Kembalikan teman saya.
Kau jangan macem-macem sama saya.
Apa pun planning kamu yang ada di otak, ya harimau kecil, hilangkan semua itu.
Tempat ini bukan tempat main-main.
Di sini full dengan kedahsyatan dan kesaktian saya.
So, one more time. Don't play.
Stay with me, oke?
You harimau kecil.
kau harimau kecil
kau harimau kecil
kau harimau kecil
Aja sih.
kau harimau kecil
kau harimau kecil
Iya.
Kayak kuli kecapean gitu abis ngangkat batu.
Lo gak tau ya, kita abis dipaksa sama nyokap gue untuk latihan silat.
Beneran latihan silat?
Please banget ya.
Gue udah lama banget nih gak olahraga.
Ya sekalian aja gue bisa jagain yang gue sakti.
Jagain dulu ganjen lo.
Kok dia nggak di sini tumben?
Iya nih Kay, dari tadi kan gue udah duduk di sini.
Gue gak liat tuh mereka berdua lewat depan gerbang.
Kadang Sakti masuk lewat gerbang belakang sih.
Lo liat Sakti gak sama Putra?
Oh, makasih deh.
Nasya, lihat Sakti sama Putra nggak?
Nggak lihat tuh.
Oh, yaudah, makasih deh, Mas.
Ya ampun, Kay, gue udah telepon tadi pagi.
Justru gue khawatir banget.
Habis tadi pagi gue telepon dan gak diangkat-angkat.
Tumben banget ya mereka belum datang jam segini.
Biasanya tuh si Alam udah nongkrong di sini.
Kalau kita samperin aja mereka berdua ke rumahnya Putra?
Ya, gue juga setuju tuh.
Gue takut deh bubu kesayangan gue kenapa-napa.
Ntar kalau kita masuknya telat gimana?
Oke, lo tuh gak usah khawatir deh.
Dari tadi gue belum lihat Pak Kasbul kok.
Mungkin dia gak masuk.
Terima kasih, An.
Anu buatkan jahe panas.
Apakah kau yakin atau tidak?
Orang yang Uni Piah temui kemarin.
Adalah orang yang sama.
Yang telah menculik anak Rajo Langit dan Ratna.
Ambo yakin bana.
Ambo indak lupo wajah urang nan manakuikkan itu.
Nak lah manculik anak kau, Ratna.
Setelah ambo menatap matonyo.
Ambo tuh seperti dihipnotis.
Ambo ndak yakin lai.
Kalau itu laki-laki nan samo.
Melihat ini semua,
Aku semakin yakin.
Kalau dialah orangnya.
Ketemu.
Orang yang telah menculik anakku, Ratna.
Sudah semakin jelas.
Kalau begitu tolong bantu saya, Datuk.
Bantu saya menemukan anak saya.
Dan mengeluarkan Dang Raja dari Kumayan.
Sementara Ratna tidak bisa melakukan apa-apa.
Untuk menyelamatkan mereka.
Ratna sangat merindukan.
Sesungguhnya kami tidak pernah berhenti.
Dan tidak pernah lelah.
Untuk mencari anakmu, Ratna.
Dan semenjak itu.
Rajo Langit tidak pernah bersama lagi.
Dan dia juga tidak pernah lelah.
Untuk mencari anakmu.
Itu semua karena dirimu, Ratna.
Raji'un.
itu semua karena dirimu
Apa di saat Ratna sudah pulih?
Raja malah menghilang.
Dan kenapa nasib buruk
Menimpa Ratna, Datuk.
Kau harus sabar, Ratna.
Hati dan pikiranmu, Ratna.
Andung percaya.
Hantu tunggal akan membantu kita.
kau harus sabar ratna
hatu tunggal akan membantu kita
sisirkan armatamu ratna
Kau.
Sudah menjadi dirimu yang baru.
dan saat ini
Dan saat ini.
Kau adalah wanita yang tangguh.
Hadapi semua ini dengan segala pikiran.
Dan segala kekuatan.
Tepikan hati dan perasaan.
dan segala kekuatan
dan segala kekuatan
Karena kadang mereka.
Di dalam kesedihan.
di dalam kesedihan
ya datu benar
Benar.
Pastinya aku akan mencari.
Siapa?
Tamang Arkam.
Yang telah menculik.
Terima kasih.
Hanya.
Bukan.
Saat ini yang terjebak di dalam kumayan.
Itu jauh lebih penting.
Yang harus kita dahulukan.
Kita harus terlebih dahulu.
Menyelamatkan Dang Rajo dari Kumayan.
Ratna harus menyelamatkan Dang Rajo.